Berbicara tentang tadi kan yang wacana, ini bukan wacana ini karena sudah terjadi tadi malam pemirsa.
Fenomena supermoon. Nah, di tahun 2016 ini telah dinantikan oleh sejumlah warga di beberapa daerah di Indonesia.
Iya, tapi kalau cuaca mengakibatkan saya terhalang untuk melihat supermoon kemarin.
Karena di daerah Bekasi ternyata banyak awan.
Nah, tapi di Sumenep, Jawa Timur, puluhan remaja bergiliran melihat fenomena supermoon menggunakan teleskop.
Ya, jadi mereka ini tergabung dalam komunitas Gai Bintang Astronomi Kabupaten Sumenep.
Melihat fenomena langka supermoon menggunakan sebuah teleskop.
Pengenalan fenomena astronomi ini bertujuan untuk memberikan pemahaman kepada para remaja atas kekuasaan Tuhan.
Apalagi peristiwa ini sangat langka terjadi ya.
Iya, ini 70 tahun sekali ya.
Baru terjadi.
Sehingga banyak yang menantikan nih fenomena supermoon itu.
Dan kalau kita lihat di sosial media ya, mereka juga apa namanya sampai buat foto selfie segala dengan background bulan di belakangnya.
Nah, sementara itu di Bandung, Jawa Barat, meski sejak sore kota Bandung diguyur hujan,
Namun pada malam hari masyarakat masih dapat menikmati fenomena supermoon secara langsung selama 30 menit.
Lumayan lah ya, sebelum nantinya tertutup oleh awan lagi pasti.
Nah, fenomena supermoon di Kota Bandung mulai terlihat pada pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Namun bulan yang terlihat tidak memiliki bentuk yang besar, hanya sebesar bulan pada biasanya.
Selama 30 menit, bulan yang bersinar dapat dilihat secara langsung, lalu kemudian hilang di balik awan mendung.
Ya, tidak apa-apa.
Yang penting hatinya yang nggak mendung.
Oh iya, jangan sampai dong.
Apalagi ini masih hari Selasa, weekend masih jauh.
Nah, ini terjadi karena apa, posisi bulan agak lebih dekat dengan bumi ketimbang biasanya.
Dan kalau misalnya Anda tadi malam ya sempat untuk menghitung, mengukur berat badan.
Itu berat badannya pasti akan lebih naik dari biasanya 1-2 kilo.
Karena gravitasinya lebih besar.
Iya, karena bulan juga mempengaruhi gravitasi kita ya.
Apalagi pasang surut juga itu bisa dipengaruhi gravitasi bulan.
Memang sih sebetulnya bulan purnama terjadi ya sesuai dengan siklusnya.
Namun kalau bulan purnama yang sebesar ini tuh terjadinya cukup lama.
Nanti katanya kita bisa akan melihat tahun 2030.
Iya, makanya kan jadi periode waktunya cukup lama lah.
Kemarin ditunggu-tunggu oleh banyak orang.
Apalagi astronom tentunya.